Polisi tidak mau menangkap orang sembarangan.
Tanpa bukti-bukti yang cukup.
Kalau mau menunggu bukti yang cukup.
Susah, Pak Kades.
Tapi kalau mau melihat kejadian ini.
Dan mengkait-kaitkan kedatangan Kosasi di sini.
Semua sudah beres, Pak Kades.
Desa Cikoneng ini aman.
Sekali Pak Kades, aman.
Tapi setelah dia datang.
Hati-hati kalau bicara tentang masa lalu seseorang.
Kosasih bisa tersinggung karena ceritamu itu.
Saya tidak akan membawa cerita ini kemari, Pak.
Kalau Kang Engkos tidak akrab dengan kita belakangan ini.
Kang Jajang dapat dari mana cerita aneh begitu?
Pokoknya dari seseorang yang bisa dipercaya, Yun.
Seseorang yang tahu persis apa yang dilakukan Kang Engkos.
Selama dia berada di Jakarta.
Untuk mengetahui cerita itu benar atau tidak.
Yang paling tepat adalah.
Kalau kita bertanya langsung kepada orang yang bersangkutan.
Dengan cara itu kita bisa menilai.
Cerita yang dibawa Jajang ini hanya.
Cerita burung atau cerita yang sebenarnya?
Kang Kos pasti tersinggung.
Kalau kita sampai melakukan itu.
Dia akan tersinggung.
Kalau keluarga kita yang langsung menanyakannya.
Tidak pantas kami tanggapi cerita burung seperti ini, Kang.
Cuma kami sekeluarga.
Berniat membantu membersihkan nama baik Akang.
Kalau pada kenyataannya semua ini tidak benar.
Akang pasti sudah tersinggung mendengarnya.
Tanggapan Akang perlu sekali.
Untuk menjernihkan kembali suasana ini, Kang.
Apa yang dikatakan oleh Jajang tentang si Kosasi itu.
Kang Kos bukan rampok, Pak.
Dia dipaksa dengan ancaman.
Untuk melakukan pencurian di gudang toko elektronik itu.
Pada saat polisi datang mengepung.
Dia ditinggalkan untuk mempertanggungjawabkan semua itu sendirian.
Cerita tentang Kosasih bahwa dia pernah dipenjara 3 tahun di Jakarta.
Ternyata bukan cerita burung.
yang saya tahu
apakah makam pkb
Sekali.
Itu.
Mungkin saja semua itu terjadi secara kebetulan.
Saya tidak yakin orang sebaik dia menjadi pelaku pencurian yang beruntun semacam ini.
Kalau bapak sebagai kepala desa tidak mau mendengarkan keluhan warganya.
Lalu kepada siapa lagi kami akan mengadu?
Pertama, baru seminggu dia di Cikoneng ini, rumah Pak Masud sudah dibongkar.
Radio dan TV raib digondol maling.
3 hari kemudian Pak Mansur.
Dan sekarang rumah saya, Pak. Rumah saya.
TV yang baru beberapa bulan saya beli di Jakarta juga raib.
Kok Bapak masih tidak mau bertindak?
Tidak benar, Bu.
Kalau saya belum bertindak. Saya dan Sersan Ismail tidak mau bertindak gegabah.
Polisi tidak mau menangkap orang sembarangan tanpa bukti-bukti yang cukup.
Kalau mau menunggu bukti yang cukup, susah Pak Kades.
Tapi kalau mau melihat kejadian ini dan mengkait-kaitkan kedatangan Kosasi di sini.
Semua sudah beres, Pak Kades.
Dulu Desa Cikoneng ini aman sekali, Pak Kades. Aman.
Tapi setelah dia datang.
Dalam tempo 2 minggu saja sudah terjadi 3 peristiwa.
Apa tidak cukup alasan kita untuk mencurigai dia?
Tidak semudah itu, Pak Masud, untuk mengambil kesimpulan.
Polisi sedang menyelidiki dan mencari bukti-bukti yang nyata.
Kita tidak boleh salah nangkep orang.
Itu akan merugikan nama baik seseorang.
Oh, kalau begitu Pak Kades sedang menunggu sampai korban-korban lainnya lagi.
Atau memang Bapak memberi kesempatan kepada dia untuk menggasak lebih banyak lagi radio dan TV?
Seperti yang dikerjakannya di Jakarta dulu?
Kalau mau dikait-kaitkan, itu bisa saja masuk di akal.
Bertahun-tahun Cikoneng aman.
Kemudian Kosasih yang pernah dipenjara 3 tahun di Cipinang datang kemari.
Maka terjadi tiga kali pencurian.
Tidak seorang pun mencurigai orang lain kecuali Kosasi.
Karena kondisinya menyebabkan dia menjadi tokoh yang paling pas.
Untuk dijadikan kambing hitam dalam kemelut.
Nah, pendapat
kemudian sama teman teman lalu beberapa
Saya kurang.
Yakin bahwa
semalam saja saya percaya nama wilayahbapak
saya reswasa untuk memberikan alamat
Hampir seluruh.
Harga.
Koneng, Pak. Sudah yakin.
Betul-betul bahwa dia itu pelakunya. Ini yang menyusahkan saya sama Sersan Mail.
Menurut Bapak, maaf, kira-kira ada orang nggak yang menjadi dalang dari kusak-kusuknya?
Desas-desus yang memojokkan Kosasih? Pasti ada.
Desas-desus ini berkobar lantaran latar belakang Kosasih di Cipinang dulu.
Kira-kira apa saja yang bisa terjadi, Pak, supaya perlu bisa kita waspadai mulai sekarang ini.
Pengadilan oleh massa yang marah. Api yang berkobar akan membakar apa saja tanpa pertimbangan lagi.
Ini akan membahayakan jiwa Kosasi, juga ketentraman desa.
Apa? Apa yang harus kami lakukan kalau segenap warga yakin bahwa Kosasih sebagai pelakunya?
Apa karena dia pernah dipenjara? Segala kejahatan di desa ini ditimpakan kepadanya.
Tega-teganya semua menuduh dia sebagai maling. Lalu kita bisa bikin apa, Yun?
Ini yang mengatakan bahwa Kosasi itu orangnya baik gitu.
Nggak minta ibu dan bapak membela dia dengan cara begitu.
Tapi apakah kita harus mengucilkan dia dari pergaulan? Menutup pintu rumah kita bagi dia? Yun.
Kami ini khawatir oleh kemarahan seluruh warga oleh karena Kosasih sering datang kemari. Apalagi.
Bu Jumadi yang cerewet itu juga menuduh bahwa Kosasih yang mencuri.
Televisinya. Dia terpojok sendirian. Dan sekarang tidak ada seorang pun dari kita yang sahabatnya berani menolong.